Perjalanan menyebabkan menurunnya aktivitas bisnis secara umum. Kementerian Luar Negeri bekerja sama dengan Kementerian Hukum dan HAM, Organisasi PBB dan Kedutaan Swiss di Indonesia menginisiasi pembahasan strategis United Nations Guiding Principles on Business and Human Rights atau Konferensi Bisnis dan Hak Asasi Manusia di tengah pandemi. Pembahasan ini akan dihadiri secara hybrid oleh negara Asia dan Pasifik atau mitra strategis Indonesia.
Direktur Jenderal Kerjasama Multilateral Febrian Alpianto Rudiard mengungkapkan,
Indonesia sangat percaya bahwa kerjasama multilateral memainkan peran penting dalam implementasi prinsip-prinsip bisnis dan hak asasi manusia.
Termasuk pembentukan National Task Force on Business and Human Rights.
Nah, ini sangat penting. Dan juga peluncuran alat penilaian human rights risk untuk entitas bisnis.
Yang disebut penilaian risiko bisnis dan HAM atau PRISMA oleh Kemenkumham.
Teman-teman media yang saya hormati, pandemi COVID-19 ini telah memberikan tantangan yang luar biasa pada sektor bisnis.
Karena penerapan berbagai aturan pembatasan, seperti pembatasan keramaian dan perjalanan dalam rangka penanganan pandemi.
Telah menyebabkan juga menurunnya aktivitas bisnis secara umum.
As a pathway to rebuild sustainable and resilient business during and beyond the COVID-19 pandemic.
Diharapkan relevan dalam Ya.
Isu bisnis dan HAM merupakan implementasi dari resolusi Dewan HAM tahun 2011.
Perwakilan UNDP di Indonesia Norimasa Shimomura optimistis.
Melalui inisiasi ini, Indonesia mampu menghadapi pemulihan ekonomi di masa pandemi.
Because with this in place and with a broad stakeholder consultation system in place, I strongly believe that
This will result in a very, very strong business sector of Indonesia.
That will be even more resilient and competitive in the global market in the course of the pandemic.
As well as in the course of recovery from the pandemic.
Simamora menambahkan Regional Conference on Business and Human Rights diharapkan relevan dalam mendorong penerapan prinsip-prinsip HAM.
Dalam melaksanakan tindakan bisnis selama dan setelah pandemi COVID-19.
Tindakan bisnis yang juga diharapkan berkelanjutan dan tangguh.